Tumben ke sini, ada apa, Mas?
Terus ada anak kecil tingginya segini.
Terus pas bayar PS-nya pakai duit saya.
Waduh, nggak tahu saya namanya siapa.
Lu ngerjain gua?
Iya nih Papa, baru juga jam 4.
Makanya puasa jangan tidur mulu.
Terus kenapa manggil saya?
Mau minta tolong.
Tolong kasih ke tukang ojek yang pakai motor butut warna hijau. Oh.
Pokoknya pakai motor butut warna hijau.
Nyari anak ibu.
Tadi nih ojek belum bayar, Bu.
Yang mana ya? Soalnya anak saya ada empat.
Sama bajunya kotak-kotak, Bu.
Iya kali, Bu, saya nggak tahu, Bu.
Yaudah tunggu ya. Ya.
Bang, tadi kenapa pengen pergi aja?
Saya kebelet, Bang.
Tapi ongkosnya udah saya titipin sama teman abang.
Yang sama-sama tukang ojek.
Yang badannya gemuk pakai jaket jeans.
Apa yang kulit hitam pakai jaket kulit hitam?
Yang gemuk pakai jaket jeans.
Yaudah, makasih, Bang.
Aku juga nih. Betul banget.
Enggak bawa uang kok main PS dulu.
Kan ada Om.
Ntar minta gantinya sama bapakku deh.
Siapa sih bapak lu?
Indro yang jualan ketoprak.
Ya udah, gue talangin dulu.
Ntar gue minta sama bapak lu.
Kasih ya, Om.
Bener dia anaknya Bang Indro yang jualan toprak.
Tadi emak nyuruh Tati.
Beli kurma di pasar.
Emak malah beli kurma.
Bukan mak yang beli.
Kayak kemarin no.
Beliin lo mukena.
Gak baik, Mak, ngomongin Bang Ojak lagi puasa.
Korma dari laki lo.
Mendingan lo bagi-bagiin aja sama tetangga.
Tetangga kita kan banyak.
Siapa aja kek.
Terserah lu deh.
Ntar aja ah bagi-bagiinnya.
Habis belanja di pasar.
sampai jumpa lagi

Tumben ke sini, ada apa, Mas?
Tadi saya main PS.
Terus ada anak kecil tingginya.
Pakai duit saya.
Nggak tahu saya namanya siapa.
Terus uangnya Mas Pur kepake berapa?
Tapi patungan kok setengah-setengah.
Saya nggak ada kembaliannya, Bang.
Ya.
Nggak ada, Bang, di sini.
Bapak ini nungguin siapa toh?
Lah Bagasnya itu ke mana?
Udahlah, ibu masuk aja ke dalam masak.
Masak? Lah ibu udah beli makanan mateng ini loh.
Oh iya, Pak. Nanti Ibu mau ke rumah emak ya, Pak.
Ke rumah emak. Ada apa toh?
Ibu mau belajar bikin kue, Pak, sama emak.
Soalnya kue yang dikasih emak waktu tempo hari itu enak empol, Pak.
Jadi ibu mau belajar bikin kue, Pak, di rumah Mak ya.
Bagus itu, Bu.
Sekali-sekali ibu bikin kue yang enak.
Jangan beli terus, ya dah?
Bang Ojak hari ini ngojek nggak?
Anterin Amel pulang yuk. Ya. Mel, nggak mau beli koran gue dulu? Enggak ah.
Bye.

enggak ah kemarin kan udah
Udahan main PS Mas Pur.
Kalau belum ya gue belum sampai sini.
Pak, Ibu tak ke rumah emak dulu ya.
Ya, tapi ingat.
Pulangnya sebelum berbuka ya.
Yo yo, Pak, injih injih, Pak.
Lagi di pangkalan.
Oh, Kinca deket pangkalan.
Saya beliin dulu ya.
Mas Pur, nitip koran bentar ya.
Mas Pur boleh deh baca koran gua sepuasnya.
Ya udah ambilin dulu.
Bebas, yang banyak gambarnya.
Banyak gambarnya.